Kasus meninggalnya siswa SD di Kabupaten Tasikmalaya, Jawa Barat menarik empati publik.
Perundungan diduga menjadi faktor penyebab meninggalnya siswa kelas 6 SD tersebut.
Dan untuk mengetahui lebih lanjut terkait hal itu, saya langsung bergabung melalui sambungan Zoom.
Ada Ato Rinanto, Ketua KPAID Kabupaten Tasikmalaya.
Pak Ato, selamat petang.
Selamat petang Mbak Puspa.
Betul, Pak Ato, berdasarkan investigasi dari KPAI Tasikmalaya,
Sejak kapan? Ada informasi kah sejak kapan korban diduga menerima perundungan?
Ya, saya menjelaskan bahwa pada akhir Juni.
Ini juga terjadi.
Kemudian di akhir Juni itu.
Bahwa ada anak berusia 11 tahun.
Paksa untuk melakukan persetubuhan dengan binatang.
Kemudian dari proses itu mereka disebarluaskan ke teman-temannya.
Kemudian tentu perluas ini menjadi viral.
Di kampung tersebut. Selanjutnya dalam proses.
Dalam proses ini.
Dari hasil pendalaman yang memang kami lakukan.
Ananda korban ini mengalami.
Baik itu perilaku yang terkait dengan perilaku keseharian.
Ataupun perilaku yang ada di dalam rumah.
Dari akumulasi dari peristiwa ini.
Kira-kira hari kemarin.
Anak korban ini dibawa ke rumah sakit.
Walaupun pulang kembali.
Tetapi kemudian ananda korban pada Minggu malam dinyatakan.
Kira-kira seperti itu, Mbak Puspa.
Atau kalau melihat video yang sempat viral.
Video asusila yang sempat viral kemudian.
Informasi yang digali oleh KPAI Tasikmalaya.
Sebetulnya ada berapa banyak orang yang melakukan perundungan terhadap korban PH ini?
Dari pendalaman yang kami lakukan.
Diduga bahwa ini ada.
Dan keempat-empatnya adalah anak-anak.
Ya, keempat adalah anak-anak.
Cuman yang membedakan ada yang C, ada yang.
Kalaupun keempat ini adalah pelaku.
Tetapi karena anak-anak.
Sehingga kami tetap mengedepankan.
Mana anak-anak kita ini tidak terganggu dengan proses yang terjadi.
Bahwa anak yang memang menjadi pelaku.
Kemudian menjadi korban.
Ini adalah ini KPAI beserta.
Terkait.
Bagaimana mengutamakan kenyamanan dan perlindungan anak.
Sehingga bisa perannya dengan baik.
Meminimalisir siklus begitu ya.
Dari korban menjadi pelaku, pelaku menjadi korban, dan seterusnya.
Tapi Pak Ato ketika melihat atau ketika video asusila tersebut beredar,
Apakah KPAI langsung bergerak begitu?
Atau adakah pihak sekolah yang melakukan pelaporan?
Sebetulnya sampai terjadi peristiwa.
Kematian kepada Ananda.
Tidak terjadi pelaporan apa pun kepada KPAI.
Ini dengan melakukan sebuah jemput bola.
Sehingga kami kemarin.
Hari Rabu kami mendatangi rumah korban.
Dan kami mengkonfirmasi tentang itu.
Kami juga mengkonfirmasi tentang.
Isu yang berkembang di masyarakat.
Bahwa anak ini adalah mengalami bullying dari teman-temannya.
Kemudian kami mendapatkan itu.
Sehingga walaupun kami masih belum bisa membuktikan bahwa.
Anak meninggal dunia karena.
Memang sampai hari ini.
Ananda ini tidak menyebut siapa pelakunya.
Kemudian siapa yang menyebarkannya?
Dan tidak pernah diperiksakan di psikolog.
Sehingga tidak bisa disimpulkan atau dijustifikasi bahwa.
Anda ini meninggal karena faktor perundungan.
Tapi kami menduga dari gejala-gejala.
Kemudian peristiwa-peristiwa yang dialami oleh anak ini.
Biasanya anak ini adalah anak yang
Perundungan atau depresi.
Yang di mana depresinya itu sudah cukup berat.
Kira-kira begitu Mbak Puspa.
Dikunjungi oleh tim KPK.
PAI Tasikmalaya hari Rabu.
Sedangkan meninggal pada hari Minggu.
Sudah hampir 3 hari kejadian.
Bagaimana kemudian melihat situasi keluarga di sana?
Psikologis atau psikis dari keluarga menerima kematian dan akibat kematiannya?
Ya, itu Mbak Puspa.
Sejatinya kami juga sejak awal ingin melakukan kunjungan.
Kita menghargai karena suasana.
Suasana keluarga masih dalam suasana berduka.
Kemudian pada saat kami datang.
Bahwa keluarga korban.
Baik ibu maupun ayahanda tentu merasa.
Sehingga kami menyimpulkan bahwa.
Korban juga perlu dilakukan pendampingan keluarganya.
Sehingga hari ini KPAI akan mengevakuasi.
keluarga korban untuk tinggal di rumah aman KPHI.
Sekarang dalam perjalanan.
Lagi ada di kantor KPD Kabupaten Tasikmalaya.
Insya Allah kita pulihkan kondisinya supaya ke depan.
Kembali menerima kenyataan.
Kembali menghadapi siklus kehidupan yang sehari-hari.
Yang sudah dijalankan.
Pak Ato, keluarga dari terduga pelaku dikatakan sudah
Meminta maaf kepada keluarga korban begitu.
Namun bagaimana kemudian penyelesaiannya?
Apakah tetap akan dilakukan secara hukum?
Keluarga juga menyetujui ada jalur hukum yang harus ditempuh?
Jam 14 tadi siang kami sudah melakukan pelaporan ke Tasikmalaya.
Tidak bermaksud melukai.
Tetapi saya pikir kami bermaksud mengedukasi.
Kemudian kami juga mengedukasi supaya ada efek.
Kelak di kemudian hari di Kabupaten Tasikmalaya.
Ataupun di daerah-daerah yang lainnya tidak terjadi lagi hal seperti itu.
Sehingga sekali lagi bahwa semuanya masih anak-anak.
Semuanya akan kami lindungi.
Kita mesti bersadar diri bahwa ini adalah sebuah fakta.
Ini adalah sebuah kenyataan.
Bagaimana kita bisa mengambil pembelajaran dari peristiwa yang hari ini terjadi.
Di mana kita mencoba meminimalisir anak menjadi perundungan di berikutnya.
Pak Ato, kalau melihat garis besar sendiri dari Kabupaten Tasikmalaya,
Sebetulnya seperti apa perundungan-perundungan yang mungkin biasa terjadi di kalangan anak-anak?
Dan bagaimana pengawasannya?
Ya, sebetulnya perundungan kan terjadi juga di sejak.
Sejak dulu ada ejekan, ada segala macam.
Yang hari ini yang membedakan adalah bahwa tidak semua perundungan itu dapat.
Dengan kuat oleh anak-anak.
Ada yang memang anak-anak yang memang masih apa namanya.
Jiwa psikisnya masih
Masih lemah, sehingga ini berdampak secara keseluruhan kepada perilaku dan tingkah laku.
Tentu dari KPD Kabupaten Tasikmalaya.
Beserta itu terkait.
Kami akan melakukan sebuah edukasi masif kepada masyarakat.
Supaya pesan ini betul-betul tersampaikan dengan baik.
Secara efektif kepada masyarakat secara utuh.
Informasinya yang didapat terduga pelaku dengan korban.
Apakah berasal dari satu sekolah, Pak Ato?
Terduga pelaku ini ada yang satu sekolah dan juga ada yang di sekolah.
Masih satu desa tetapi berbeda kampung.
Oke, apakah sudah ada laporan dari sekolahnya sebelumnya?
Atau mendapatkan informasi dari sekolah bahwa memang korban dan juga terduga pelaku.
Memiliki hubungan yang tidak baik, mungkin sangat terlihat di sekolahnya atau seperti apa?
Masih belum melebar ke sana. Walaupun tadi.
Kepala sekolah juga sudah mendatangi kantor KPID Kabupaten Tasikmalaya.
Pendalaman kami masih belum dan coba menggali informasi detail.
Setelah kami mengamankan terlebih dahulu kondisi psikis keluarga korban.
Baik, Pak Ato, empat terduga pelaku ini apakah sudah diajak berbicara?
Masih belum, Mbak. Masih belum ya?
Ya, kita masih terkonsentrasi kepada pemulihan korban.
Mudah-mudahan besok atau lusa kita sudah bisa melakukan komunikasi dengan pelaku.
Baik, fokusnya saat ini adalah bagaimana memulihkan psikis dari keluarga korban.
Kemudian dibawa ke rumah aman KPAI untuk dibantu, diperbaiki lagi kembali.
Begitu ya, psikologis mengingat melihat banyak video yang sangat menyesakan begitu.
Baik, Pak Ato, terima kasih banyak atas informasinya.
oke terima kasih mbak bujjoba
Update mengenai kasus ini.
Terima kasih, selamat malam.
Ato Rinanto, Ketua KPAI di Kabupaten Tasikmalaya, Jawa Barat.